Berkunjung ke Balikpapan, Kalimantan Timur, Presiden Joko Widodo bagi-bagi angpau kepada para pedagang di Pasar Sepinggan.
Ini merupakan rangkaian dari kunjungan Presiden selama di Kalimantan Timur.
Orang nomor satu Republik Indonesia itu bertemu para pedagang pada Senin siang.
Presiden menyempatkan diri menyapa dan berbincang dengan para pedagang.
Untuk menambah modal usaha, Presiden membagikan uang senilai Rp1.200.000 kepada para pedagang secara simbolis.
Selain uang, Presiden juga memberikan bantuan berupa kebutuhan bahan pokok. Senang sekali Pak, gembira sekali Pak. Saya memang ketempeng.